Gary ini pasti nyebelinnya nggak akan hilang sampai kapan pun.
Gak mungkin Kiki sama dia.
Gak mau, gak mau.
Cuma Uya doang yang gak nyebelin.
Cuma Uya doang yang gak nyebelin dan mencintai Ayang Kiki.
Kiki, ini ngapa jadi Uya disiram begini?
Kalau selalu datang itu mesti gangguin Kiki habis itu.
Kalau memang benar Miss Olive yang melihat Elsa pada saat itu.
Mungkin itu bisa menjadi barang bukti.
Jadi Miss boleh.
Minta waktunya sebentar untuk.
Berikan keterangan di kantor polisi.
Tentu, tentu, tentu saya pasti bisa bantu.
Kira-kira kapan saya harus ke kantor polisi, Bu?
Oke, oke, saya siap-siap sekarang ya, Bu Andin.
Oke, terima kasih banyak ya.
Ih.

Kalian demam.
Di situ yang nyuruh Kiki ke sini.
Gue gak pernah nyuruh lo ke sini, Kiki Aminarti.
Gary itu kok ada-ada aja sih.
Ternyata dia itu pemalu ya.

Kenapa gitu? Nggak ngaku aja ke Kiki langsung kalau ternyata dia itu naksir sama Kiki.
Nggak nyangka. Hai, ternyata si Gary kucing garong yang selalu nyebelin itu di kampus.
Mempunyai perasaan naksir menaksir ke Kiki.
Sedangkan Mas Randy sampai detik ini masih cuek-cuek aja ke Kiki.
Eh, apa mungkin kalau Mas Randy bukan jodoh Kiki ternyata?
Kucing garong jadi penggantinya buat jodoh Kiki.
Kamu suka yang strawberry kan?
Kamu nih selalu doyan deh sama es krim strawberry.
Aku suapin nih.
Itu melemot.
Apa sih?
Gary. Namanya Gary ini pasti nyebelinnya nggak akan hilang sampai kapan pun. Gak mungkin.
Sama dia. Nggak mau, nggak mau, nggak mau. Cuma Uya doang yang gak nyebelin. Aduh, aduh. Cuma Uya doang yang gak nyebelin dan mencintai Ayang Kiki. Aduh.
Aduh, Ayang Kiki, ini ngapa jadi Uya disiram begini? Emang Uya tanaman, basah dah tuh. Kenapa sih kalau selalu datang itu mesti gangguin Kiki, habis itu Kiki kaget?
Bisa Pak kalau enggak itu kalau datang tuh ngasih apa-apa. Untung Uya ke sini. Jadi Uya tahu kalau Ayang Kiki lagi.
Liatin lovagramnya cowok lain. Ibarat.
Pepatah pergi ke pasar beli kain, kain dibeli warnanya biru. Lihat Ayang Kiki dengan cowok lain.
Uya jadi cemburu. Burung gagak mandi di kali, nggak peduli. Minggat nggak ke pos? Pergi nggak? Sisi. Ah.
Untung baru kesiram. Kalau kegaplok ini kan siapa tahu ganti yang lebih ganteng.

Dek, kakak boleh masuk nggak?
Gini deh, kakak mau nanya. Masakan kamu sama kakak Michi yang tadi siang.
masih ada nggak sih

Kakak tuh rencana buat makan malam nanti, kakak mau makan masakan itu.
Eh, kalau dipanasin masih enak gak sih?
Ih, lebay banget sih. Emang seenak itu apa? Sampai mau makan makanan tadi siang?
Tadi sebelum masak kakak bilang apa?
Kamu pinter masak, Kakak Michi pinter masak.
Masakan kalian berdua itu bener-bener enak banget, enak pakai banget.
Taste-nya enak, aromanya juga enak.
Kamu sama kakak Michi udah lebih dekat kan sekarang?
Kakak seneng banget liatnya. Seneng banget.
Masih banyak banget sih yang harus dilihat, masih banyak banget pertimbangan.
Ya, pakai persen segala sih kamu.
Udah berapa persen sekarang kira-kira?
Berapa persen ya?
Malah nanya balik.
Udah, aku mau panasin dulu biar kakak gak bawel.
Mudah-mudahan Michi sama Catherine bisa semakin dekat.
Mau dibawa ke mana pernikahan aku dengan Elsa ini?
Aku bahkan sama sekali nggak percaya dengan Elsa.
Elsa.
Sekarang Elsa sudah jadi tahanan rumah.
Rasanya akan semakin sulit buat aku untuk menghadapi Elsa.
Apalagi kalau memang terbukti Elsa adalah pelaku pembunuhan itu.
Berarti Elsa yang sudah benar-benar menghancurkan hidup aku.
Memang semua ini ada andil kesalahan aku sendiri.
Dengan percaya dengan Elsa.
Mana bisa aku hidup berdampingan dengan orang yang sudah menghancurkan hidup aku ke titik yang paling rendah.
Servis handphone, Pak. Oh, gimana, Mas? Saya mau kasih tahu kalau handphone.
Bapak sudah bisa nyala dan sudah bisa diambil sekarang, Pak. Oke. Terima kasih informasinya.
Saya ke sana sekarang ya. Baik, Pak ya. Aku kabarin Catherine ya. Halo? Catherine, saya baru dapat telepon dari orang counter.